Namun pengamat ekonomi energi Universitas Gadjah Mada.
Jadi kalau di tempat umum sudah tidak wajib lagi untuk menggunakan masker di Indonesia.
Yang dia akan dapatkan adalah konsekuensi yang positif.
Ini dilakukan setiap saat atau hanya ketika kerumunan mulai tidak terkendali saja?
Tapi kalau berbicara soal resolusi yang dicapai, apa sebenarnya Pak Firdaus?
Ya itu kenangan gue sama teman-teman gue SMA 3.
Kemudian kami juga menyiapkan surat suara untuk kalau seandainya ada pemungutan suara ulang.
Nah, evaluasinya sejauh ini seperti apa sih Bu atas pelonggaran?
Karena apa? Kami punya data epidemiologisnya.
Meski utang secara nominal naik.
Apakah pertumbuhan tersebut 7 sampai 8,3% ini menggambarkan bahwa
Startup yang produknya misalnya dibutuhkan oleh masyarakat tidak perlu khawatir.
Artinya kalau kita mencapai lebih dari itu.
Dampak penetapan status pengelolaan keuangan.
And to make a fake voice call to mum.
Dan juga terhadap pemerataan ekonomi.
Tinggal sepasang suami istri yang mengabdikan dirinya untuk kemanusiaan.
Karena memang selama ini ketika kami bertanya kepada keluarga almarhum,
Kekerasan fisik pada anak bisa berdampak fatal dan traumatis.
Tapi setelah promo dan cashback-nya berkurang, itu mereka kehilangan user ataupun pelanggan secara signifikan.
Aya ingin mengembalikan mental dan semangat mereka.
Cuma saya kaget sekali sudah sampai 100. Sampai 100.
Bayi-bayi itu terancam kehilangan nyawa.
Berawal dari sebuah forum di internet, komunitas Indonesia Card Artist.
Leaving the household by making savings.
Adapun juga karena keputusan ini tidak akan ada seremoni.
Unit Pelayanan Kesehatan Kementerian Kesehatan merilis 5 penyakit paling banyak terjadi.
Jadi, penting bagi orang tua untuk mendampingi. Yang kosong terledak ini ke bawah ini.
Sedikit juga saya tambahkan informasi untuk pemirsa Maggie dan Anda juga.
Tapi dengan perhitungan in and out.
Maka transportasi merosot, hotel, akomodasi, makanan, minuman, restoran semua drop.
Kompeten ini dalam artian bagaimana menyiapkan sumber daya manusia untuk mereka yang adil dan merata.
Kebanyakan memang nggak bisa dipungkiri namanya anak-anak.
Ataupun pada saat puncak pandemi 2020 sebelumnya.
Dan memang untuk pemeriksaan Firly Bahuri pada hari ini adalah pemeriksaan dan kapasitas sebagai saksi.
Relationship between the patient and the doctor.
Lagi gue gak nyesel. Ya. Lagi gue gak nyesel. Soalnya yang diinginkan kan dapet ya di Bogor kan ya.
Tadi karena pemulihannya cukup tinggi.
Seorang kawan yang lama tak berkabar tiba-tiba menghibahkan emas 100 gram untuk kawan Netra.
Di kabinet sendiri 80% mintanya lockdown.
Oleh sebab itu, TNI.
Seberapa besar sih kalian bisa ngerubah itu, ngerubah pola latihan dari yang kalian harus latihan bergerak setiap hari?
They can consider those factors.
Oleh sebab itu, pemanfaatan teknologi dalam perang konvensional, perang cyber akan semakin meningkat.
Sehingga mereka terpaksa harus melakukan PHK.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin.
Ya, kalau prediksi tenggelam dalam 30 tentunya terlalu cepat ya.
Dengan meraup minimal 70% suara dari pemilih muda.
Tanding antar klub aja sih, Kak.
Dan saya guru itu kan.
Apakah ini masih akan ada gempa susulan?
Iya, tapi masih dipisah-pisah gitu karena lagi pandemi kayak gini, jadi dipisah-pisah-pisah gitu satu-satu.
Bisnis hijab terutama di bulan Ramadan meningkat.
Antara Firly Bahuri dengan Syahrul Yasin Limpo dan memang apakah ada dugaan adanya permintaan sejumlah uang dari ex-mentan Syahrul Yasin Limpo.
Bersama PT Industri Baterai Indonesia dan Ningbo Contemporary Brand Legend.
Daging bebek adalah sumber protein yang kaya akan vitamin dan mineral yang baik bagi tubuh kita.
Kemudian dia ngobrol panjang lebar dengan menggunakan bahasa Sunda. Bahasa Sunda.
Begitu juga nanti untuk boksit stop.
Sepak bola itu untuk gue 30-40%.
Jadi intinya adalah apa namanya, talent scouting itu banyak datang.
Dengan sabar dan penuh tawa, Heri menuntun para tunanetra.
Jadi faktor mitigasi itu memang.
Jangan sampai di tempat di sini kompetisi main.
Belum menyetujui dilaksanakannya.
Nah, siapa nih yang kangen jalan-jalan? Amel kangen nggak jalan-jalan?
Ini bisa lebih dari 5 jam.
Kira-kira gimana ya ceritanya? Penasaran? Yuk kita cari tahu.
Di level finance track agendanya lebih kaya banget karena kita juga bicara tentang food crisis.
Kalau kemarin gue dapet kabar sih masih nunggu kepastian dari IBL dulu.
Ketika ada yang buka dan ada yang tidak.
Pada hari biasa, tempat ini memotong 2 sampai 4 ekor kambing.
Bagi Anda yang suka minuman kemasan, mulai waspada ya.
Sejumlah video amatir dan CCTV memperlihatkan detik-detik terjadinya gempa susulan dengan magnitudo 4,8.
Apa sebenarnya yang disarankan oleh pihak BMKG untuk masyarakat?
Terus protokol kesehatan lah ini itu.
YouTube channel Katadata Indonesia.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Sehingga nantinya kami bersama tiga pilar, juga masyarakat, kader kesehatan.
Meningkat di negara-negara maju.
Dari senior-senior gue di Pelita Jaya zaman itu ada.
Nah, mereka butuh akses juga karena selama ini juga apa ya, kurang akses mereka itu.
1 kilo 6 on, dua-duanya sama.
Tetapi ada pemenang seperti Amazon, ada eBay.
Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Untuk memberikan susu formula bagi bayi-bayi yang tidak bisa mendapatkan ASI eksklusif dari ibunya karena berbagai kondisi.
Panen itu bungkul yang lahan sekitar 50 persegi ini.
Dan memang kalau misalnya kita lihat harga rumah ini terus naik karena lokasinya.
Kami juga tidak membatasi, bisa menjadi donatur untuk keuangan.
Dari karakteristik heat wave sendiri itu biasanya terjadi pada negara lintang menengah hingga lintang tinggi.
Yang kita nilai adalah timnas Indonesia.
Kita lihat seperti apa kronologisnya. Kalau kita bicara mengenai PT Timah Tbk sendiri.
Membangun sepak bola itu kan nggak harus jadi pelatih. Iya kan?
Lalu ini yang kemudian menjadi tantangan buat kita.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id.
Pekerjaan itu ada dua ya, informal dan formal.
Langsung ngeliat nih gue, oh ternyata mereka ini.
Minum sehat, rasanya di sini paling enak sih.
Ya gue belajar lah. Itu tapi nggak terlalu jauh.
Tapi yang diceritakan oleh Mas Ganjar betul.
Dan yang terakhir adalah integrasi pada pembayarannya, baik cara membayarnya maupun juga integrasi tarifnya.
Atau diberlakukannya PTM di daerahnya masing-masing.
Apakah tidak ada kegiatan lain selain menghadang truk di jalan?
Karena dia membantu anak aku gitu.
Luar biasa sekali penderitaan mereka itu, harus melawan dingin, kemudian harus tanpa listrik, dan sanitasi juga sangat terbatas, air bersih juga sangat terbatas.
Nah, bagi para pecinta durian tentu tidak ada yang bisa menolak kenikmatan buah berduri ini ya.
Meski menjadi satu-satunya provinsi yang berstatus PPKM level 4,
Mungkin ini karena hari pertama ya, bisa dilihat situasi di ruang tunggu.
Pada saat sekarang ini harga minyak sudah turun cukup tajam. Dari tadinya 126 sekarang sudah di 80 atau bahkan 70.
Waduh, di sini mah macet mulu, Mbak, tiap hari.
Dalam persaingan dan jangka panjang startup.
Gitu kan. Itu nggak semua orang bisa melakukan itu. Ya betul.
Generasi X, apa, milenial dan X gitu ya.
Difta Pratama waktu itu awalnya.
Ubaya nggak ngincer.
Dulu kan digituin jadi kitanya gak bisa nembak cen yang main bawah.
Karena tren data itu menunjukkan beberapa indikator konsumsi, retail,
Susah banget, ngebayarnya juga dengan harga yang sangat minim.
Karena kita melihat bahwa di kawasan Sudirman, Jakarta Pusat ini merupakan daerah ataupun juga kawasan yang begitu padat.
Sebenarnya sih bisa semua, tergantung.
Nah, di saat pandemi mulai hilang atau kita anggap adaptif gitu ya, karena virusnya masih ada.
Itu merupakan gaji berbentuk bonus yang dibayarkan melalui transfer rekening salah satu bank swasta.
Tak lupa Mahfud MD yang satu ini kita simak bersama.

Ternyata bekerja dari pagi sampai malam.
Ini jarang nih Chan orang-orang begini nih.
Perpindahannya itu sulit, memang sulit.
Sementara untuk kambing berumur kurang dari 3 bulan dikenal dengan istilah batibul.
Saat ini perkembangan budidaya kepiting tidak hanya dilakukan di pesisir.
Karena hanya Akmal punya pendapat yang berbeda.
Sehat selalu, terima kasih banyak.
Enggak. Eh, dulu dulu banget, dulu banget.
Yaitu kelihatan mulai tampak hasilnya.